Terdakwa kasus dugaan pembunuhan Taat Pribadi alias Dimas Kanjeng.
Hari ini menjalani sidang vonis di Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo, Jawa Timur.
Terdakwa disangka mendalangi pembunuhan anak buahnya Abdul Ghani.
Sidang vonis digelar Selasa pagi, dijaga ratusan personil kepolisian dari Polres Probolinggo.
Dalam sidang sebelumnya, jaksa penuntut umum menuntut Dimas Kanjeng dengan hukuman seumur hidup.
Selain itu, Dimas Kanjeng juga ditetapkan sebagai tersangka penipuan bermodus penggandaan uang.
Tutup kan ra iso.
Produser CNN Indonesia, Rangga Umara di Pengadilan Negeri Probolinggo, Jawa Timur.
Selamat siang Rangga, sejauh ini bagaimana jalannya sidang?
Ya, selamat siang Daniar.
Daniar, sampai saat ini sidang vonis terhadap terdakwa Dimas Kanjeng Taat
Pribadi, tokoh yang pernah sangat kontroversial beberapa waktu lalu.
Dengan berbagai kasus penggandaan uang dengan melibatkan ribuan orang.
Yang saat ini tengah menghadapi vonis dalam kasus pembunuhan anak buahnya bernama Abdul Ghani.
Saat ini masih digelar atau masih berlangsung di Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo, Jawa Timur.
Dan sampai tadi majelis hakim masih membacakan petikan.
Putusan antara lain tadi yang sempat saya dengarkan adalah salah satu poinnya adalah.
Dalam petikan putusan tersebut, majelis hakim mengatakan bahwa
Dimas Kanjeng Taat Pribadi mengetahui secara langsung adanya rencana.
Dari para anak buahnya untuk melakukan tindakan.
Memang tidak disebut tindakan semacam apa, tetapi tindakan yang akan dilakukan oleh para anak buahnya terhadap Abdul Ghani.
Abdul Ghani sendiri adalah salah satu pengikut juga yang sebenarnya bisa disebut pengikut yang cukup setia.
Terhadap Dimas Kanjeng pada waktu itu.
Nah, motifnya dari kasus pembunuhan ini adalah dalam petikan putusan yang dibacakan oleh majelis hakim tadi.
Karena sebagian pengikut dari Dimas Kanjeng merasa bahwa Abdul Ghani ini sudah terlalu ramah.
Membuat masalah di Padepokan yang dibuat oleh Dimas Kanjeng.
Antara lain adalah dengan mencoba untuk melaporkan kepada Mabes Polri.
Terhadap berbagai trik dan juga aksi-aksi pengadaan uang yang selama ini dilakukan oleh Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Terhadap ribuan orang pengikutnya.
Itu disebut oleh Abdul Ghani bahwa trik-trik tersebut, modus pengadaan uang tersebut adalah palsu.
Dan berbagai macam modus penipuan juga terdapat di sana.
Ini kemudian yang disebut majelis hakim membuat beberapa orang pengikut lainnya dari Dimas Kanjeng merasa sangat marah.
Tersinggung dan kemudian melaporkan apa yang akan mereka lakukan.
Kepada Dimas Kanjeng.
Memang tadi juga tidak disebut kemudian bagaimana respon Dimas Kanjeng pada saat dilaporkan adanya rencana tindakan tersebut.
Tadi Dimas Kanjeng sendiri pada saat datang ke pengadilan ini tadi sempat diwawancarai oleh sejumlah wartawan.
Dan mengatakan sekali lagi bahwa dia tidak pernah terlibat atau menolak semua tuntutan yang diajukan padanya.
Bahwa dia adalah sebagai mastermind ataupun otak.
Ataupun orang yang mendalangi pembunuhan yang dilakukan terhadap Abdul Ghani pada September 2016 yang lalu.
Terutama juga dari kuasa hukumnya Muhammad Soleh yang mengatakan bahwa memang tidak ada bukti sama sekali.
Tidak ada keterangan yang cukup beralasan yang bisa dijadikan pegangan bagi hakim untuk memutuskan bahwa Dimas Kanjeng bersalah.
Atau menjadi otak dari kasus pembunuhan tersebut.
Dan seperti Anda sampaikan tadi, Daniar, memang ini baru satu di antara berbagai macam tuduhan yang disematkan kepada.
Dimas Kanjeng. Salah satunya seperti tadi Anda sampaikan adalah Dimas Kanjeng juga sebagai tersangka kasus penipuan.
Dia juga masih berstatus sebagai tersangka kasus pembunuhan yang lain yang juga dilakukan terhadap salah satu anak buahnya yang lain.
Yang bernama Ismail Haniyah serta sebagai tersangka kasus dugaan pencucian uang.
Jadi setidaknya ada 3 kasus lain yang harus dihadapi oleh Dimas Kanjeng setelah vonis ini diputuskan.
Nanti oleh majelis hakim. Daniar.
Baik Rangga, jadi sampai sejauh ini juga putusan masih terus dibacakan oleh hakim.
Nah, kalau kita bicara soal situasi di luar dari ruang sidang, Rangga, kita tahu bahwa sampai-sampai kepolisian menurut pemberitaan menurunkan, menyiagakan 200 personil.
Itu jumlah yang tidak sedikit.
Apakah memang Anda melihat ada massa yang kemudian datang ataupun bersih tegang dengan pihak persidangan misalkan?
Ya, sampai sekarang memang belum terjadi itu dan tentu kita harapkan.
Sidang sendiri berlangsung lancar di dalam ruang sidang ataupun di luar sidang sehingga nantinya suasana benar-benar kondusif, aman, dan tanpa terjadi suatu insiden apa pun.
Adanya 200 orang polisi, 100 di antaranya bahkan dari aparat Brimob dengan menggunakan persenjataan lengkap sendiri memang bisa dipahami.
Karena ini adalah sidang vonis, sidang yang cukup menentukan begitu bagi nasib Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Dan di mata para pendukungnya, mungkin saat ini ada sekitar
200 atau 300 orang begitu pendukung ataupun pengikut Dimas Kanjeng yang sudah datang dan terus berdatangan begitu untuk memberikan support kepada Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Nah, mereka ini bahkan sudah berada di pengadilan Kraksaan ini sejak pagi tadi.
Dan mereka mengatakan tentu saja sebagai pengikut mereka yakin betul bahwa Dimas Kanjeng tidak bersalah.
Tadi saya juga sempat menanyakan kepada beberapa orang.
Pengikut dari Dimas Kanjeng, mereka tetap berkeyakinan bahwa semua hal yang dituduhkan kepada Dimas Kanjeng mereka anggap itu tidak benar.
Berbagai macam kemampuan dalam tanda kutip yang bisa dilakukan oleh Dimas Kanjeng seperti pengadaan uang, mereka sebut ini sebagai karomah, sebagai mukjizat.
Meskipun sebenarnya dari berbagai macam hasil yang sudah diungkap oleh polisi, misalnya beberapa waktu lalu sudah terbukti bahwa semua modus yang dilakukan oleh Dimas Kanjeng adalah bagian dari penipuan.
Dan semuanya bahkan juga ada ditemukan dalam jumlah besar uang-uang palsu yang ada di sana.
Tetapi memang untuk pembuktian secara jelas dan juga vonis begitu secara resminya masih akan dilakukan oleh majelis hakim.
Baik, Rangga Umara, selamat kembali memantau. Terima kasih untuk laporan Anda langsung dari Probolinggo, Jawa Timur.